Dia pura-pura seolah-olah dia mau mengambil perhatiannya Mas, tapi.
Aslinya, Mas. Mending nggak usah dikasih deh. Tapi terserah Mas sih. Reva, Papi melarang.
Kamu keluar rumah. Ya udah deh, nggak apa-apa, Pi. Oke. Juga nih. Suara Adriana sih. Kalau ada dia mah pasti nggak bakal dibolehin.
Aku jadi khawatir deh dia kenapa-napa.
Aduh, gak diangkat terus lagi sama Boy.
Kamu tadi bilang sama papi kalau kamu mau pergi.
Kalau memang kamu mau pergi,
Kamu boleh pergi.
Tapi bukannya papi gak izinin Reva pergi?
Papi berubah pikiran.
Karena papi tahu kamu pergi.
Untuk melihat apa itu pertunjukannya Boy kan?
Setelah kamu nonton.
Sebelum papi dan mama Adriana.
Kamu sudah ada di rumah.
Kamu tahu kan?
Gak.
Suka kamu keluar rumah.
Beneran ya, Pi?
Ya iyalah beneran.
Lagian juga Papi kan tahu kalau kamu melihat.
Tapi satu hal.
Kamu gak perlulah.
Tanya-tanya atau cerita sama siapa-siapa.
Iya Pi, tenang aja.
Aja. Alhamdulillah, makasih banget ya, Pi.
Aku bahagia banget.
Kalau udah denger senyum bahagia Reva kayak gini.
Ada yang bener beritanya.
Akhirnya, Boy terpaksa menerima tantangan Chandra.
Akankah Boy bisa menang?
Seperti yang dia lakukan di MMA.
Siapa yang akan memenangkan pertarungan ini?
Bu Devi mesti dikasih tahu nih. Halo, Pak.
Halo Bu Devi. Maaf Bu, saya mengganggu. Ini Bu, Bu Devi sudah.
Kayaknya dia mau bertarung lagi, Bu, sama si Boy. Oh, ya udah biarin aja deh, Pak. Paling juga dia kalah lagi.
Iya, Pak, soalnya saya tuh lagi bete banget, kesel banget sama Chandra, Pak.
Dia itu sering banget cuekin saya sekarang.
Masalah ini aja saya nggak tahu, dia nggak ngasih tahu sama saya.
Bu Devi, mungkin si Chandra itu khawatir ngasih tahu kabar kayak gini ke Bu Devi.
Karena dia sayang sama Bu Devi.
Oh ya udah deh kalau gitu coba saya telepon ya Pak ya.
Ya udah, kalau ada apa-apa kabarin saya ya, Bu.
Iya Pak, makasih Pak.
Kok gak diangkat angkat sih?
Apa bener ya Chandra lagi bertarung sama Boy?
Halo Pak Amir, Pak, kayaknya teleponnya nggak diangkat-angkat ya, Pak.
Kayaknya sih saya sekarang ke dojonya Chandra deh.
Oh gitu. Ya udah deh kalau gitu saya antar Bu Devi aja ya.
Oh iya kalau gitu, Pak. Makasih ya, Pak Amir.
Mesti beres-beres dulu nih.
Pak Amir itu emang orangnya baik sih ya.
Pak, motornya ada yang bisa di
Nggak?
Ini semua motor, motor kreditan.
Atau nggak gini aja deh, Pak.
Sebentar. Ini saya ada uang 300 ribu dan ini ada kartu pelajar saya.
Saya pinjam motornya sebentar aja, Pak.
Lagian juga saya tinggalnya dekat sini kok, Pak. Di perumahan seberang, yang di rumah paling pojok nomor 12.
Ini Non Reva ya?
Majikannya Surti.
Oh, yaudah pakai motor saya aja, Nan.
Beneran nih, Pak, gak apa-apa?
Yaudah Pak, nanti saya balikin ya Pak ya.
Ah, kartu pelajarnya nggak usah.
Ini nggak usah.
KTP mah gak usah non.
Kan saya deket sama Neng Surti. Saya yang suka nganter ke pasar belanja.
Yaudah deh, Pak. Makasih ya.

Juga nih. Kayaknya si Boy itu ke tempatnya Chandra deh.
Dan dia bertarung sama Chandra.
Bisa juga sih kalau.
Soalnya nih ya, Boy ini tipe orang yang gak mau ngerepotin temennya.
Contohnya waktu itu si Boy datang ke tempatnya Chandra tanpa kasih tahu kita kan?
Kita ke dojonya Chandra sekarang juga.
Kita mau ke dojonya Chandra, Be.
Kemungkinan Boy lagi ada di sana.
Kalau gitu lo selamatin si Boy.
Tapi ingat, sebisa mungkin lo hindarin tuh yang namanya tawuran.
Ekel, ini semua tanggung jawab lo nih.
Iya be, insya Allah.
Yaudah kita pamit ya, Be.
Kamu harus lawan dia.